Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menanggapi soal surat edaran dari Menteri Dalam Negeri yang memuat adanya sanksi pemecatan bagi kepala daerah yang melanggar protokol kesehatan.
Ia menyebut masih belum mempelajari isi surat edaran tersebut.
Dilihat secara komprehensif, adakah perilaku tercela dari kepala daerah yang melanggar hukum?
Nah, biasanya pemberhentian itu dalam definisi itu secara pribadinya melakukan perilaku tercela yang melanggar hukum.
Maka biasanya diproses pemerintah.
Tapi kalau ada dinamika seperti ini ya, nah itu yang besok kita elaborasi.
Contoh demo, kumaha demo kerumunan kan, nah itu juga.
Masa kalau setiap ada demo kalikan semua terus kepala daerahnya yang harus bertanggung jawab secara teknis.